Biasanya jalan ke mana, Mak? Waduh, kalau jalan sih mereka jarang, Om. Palingan ke toko buku. Toko buku mana? Toko buku depan sekolah. Oh, kalau gitu Om ke sana. Tapi Om, sejak ada taman bacaan.

Om baru ingat sekarang.
Gak tinggi, gak pendek, gak gemuk, gak kurus.
Om ke sana dulu ya.
Ada urusan, kalian lanjutin mainnya.
Kalau ada yang nanya nama kita, jangan dikasih tahu.
Kalau ada yang nanya apa-apa.
Emangnya kenapa nggak boleh dijawab, Jen?
Bisa jadi dia orang jahat.
Aduh, Debbie jadi takut nih.
Iya, aku juga.
Orangnya masih di sana.
Kita tunggu sampai dia pergi.
Pokoknya kita nggak boleh misah.
Anak yang satunya.
Saya sampai kejebak sama dia.
Yang kayak biasa aja.
Gak secerdas temannya.
Kampung kita harus dijaga ketat.
Ada-ada saja ya.
Mana sebentar lagi bulan puasa.
Kita jadi takut kalau penculik berkeliaran di mana-mana.
Iya, Kang. Kenapa nggak

saya tidak berani cek
Saya tidak berani, Ce.
Kalau ketahuan Pak Ustadz RW, habis kita dimarahin.
Kata Pak Ustadz, kalau yang begituan mah musrik.
Mungkin Jennifer pergi ke Cianjur atuh kum.
Ngapain Jeniper ke Cianjur, Doi?
Ya sekolah SD Negeri Cianjur, Kum.
Doi, ini tidak ada hubungannya dengan hilangnya Jennifer 2 minggu yang lalu.
Sudah, kita balik sekarang.
Apanya yang dibalik, Kum?
Kum, ini sebentar lagi masuk Bogor nih.
Dang, Bogor itu luas. Iya kalau mereka ke sana.
Feeling saya mereka ke sana, Debbie ke sana.
Kita pikirin dulu, Dang.
Bagaimana mikir kalau kamu gak mau ikut ya udah saya pergi sendiri.
Nyari ke mana pun saya mau, Dang, asal alasannya jelas.
Alasannya udah jelas. Debbie pasti ke Bogor. Itu alasannya.
Ngapain ke rumah Mustaqim?
Iya, nyusul mamanya ke Saudi.
Kang Dadang, bareng atuh Kang Dadang.
Nin, nanti kalau ada yang datang.
Nyuruh kamu menerawang keberadaan.
Jangan mau ya.
Makanya jangan mau, Nin.
Lagi pula kalau Ustadz Kemet dengar di sini ada kegiatan musrik.
Kalau ada yang nyuruh.
Kamu teh penasehat spiritual.
Penasehat spiritual mah.
Bukan musrik, Min.
Iya, Kang, memang bukan.
Kalau uang kita sudah banyak.
Kita berobat ke spesialis kulit.
Biar kudis kamu sembuh.
Udah tuh, jangan garuk terus.
Iya, Kang. Terima kasih banyak.
Kang Idan.
Beneran bakalan kaya?
Percayakan sama saya atuh, Nin.
Bos Idan teh.

Apes bener hari ini.
Udah sugar belum ada yang beli.
Belum, Mang. Masih banyak.
Mang mau beli?
Cece duduk santai.
Jualannya udah habis.
Yaudah, Ce, permisi.
Susah cari pembeli di sini.
Mendingan ngincer di tempat lain aja deh.
Tiap hari sih mereka mainnya bertiga, Um.
Kadang-kadang mainnya sama Denny.
Biasanya Debbie sama Jennifer.
Ngomong ke Febri kalau mau jalan.
Biasanya jalan ke mana, Mak?
Kalau jalan sih mereka jarang, Um.
Toko buku depan sekolah.
Gitu Om sana. Tapi Om, sejak ada taman bacaan.
Di sekolahan mereka nggak pernah lagi ke sana.
Tadi Aceng sudah ke sana.
Tapi nggak ada.
Anak-anak tidak ke sana?
Yaudah kalau gitu makasih Mak, Edward.
Mari, Mak, Edward.
Mudah-mudahan anak-anak cepet ketemu ya, Wat.
Oh begitu. Baik, Bu Yola.
Saya ke sana. Ya, terima kasih. Assalamualaikum.
Si Debbie kemungkinan pergi ke Cihideng.
Kita harus ke sana. Diperkirakan.
Ke sana, bukan ke situ.
Katanya kemungkinan Debbie.
Pergi ke Burger Cihideung.
Di Cihideng ada burger?
Yuk, orangnya udah gak ada.
Nama kita sudah dibalik.
Iya, Mitch, aku inget kok.